Petugas Komisi Pemberantasan Korupsi Senin siang menggeledah kantor dan rumah pribadi Bupati Nganjuk Taufiqurrahman.
Penggeledahan ini terkait dengan dugaan korupsi dana APBD pengadaan seragam batik.
Dalam penggeledahan ini, petugas menyita beberapa berkas dan beberapa barang pribadi milik Bupati yang diduga hasil gratifikasi.
Belasan petugas Komisi Pemberantasan Korupsi Senin pagi menggeledah ruang kerja Bupati Nganjuk di Jalan Basuki Rahmat, Kota Nganjuk.
Kedatangan petugas KPK sempat mengejutkan beberapa pegawai negeri sipil yang tengah bekerja.
Bahkan Bupati Nganjuk Taufik Rahman yang sedang memimpin rapat langsung bergegas mendampingi pemeriksaan petugas di ruang kerjanya.
Tak hanya di kantor Pemkab Nganjuk, penggeledahan juga dilakukan di rumah pribadi Bupati di Jalan Kartini.
Dalam penggeledahan itu, petugas menyita beberapa berkas serta beberapa barang milik bupati seperti meja, kursi, dan motor trail yang diduga hasil gratifikasi.
Pihak KPK sendiri telah menetapkan Bupati Nganjuk sebagai tersangka.
Ia dituding melakukan tindak korupsi dana APBD senilai miliaran rupiah.
Meski dinyatakan sebagai tersangka, namun Taufikur Rahman membantah dirinya tersangka.
Sangat-sangat ini ya, sangat-sangat artinya tidak jadi tersangka. Memang ini masih penyelidikan, artinya berkas-berkas masih dikumpulkan dan ya semoga selesai di situ saja.
Di tempat lain secara bersamaan, ruang kerja Sekretaris Daerah Kabupaten Jombang Ita Triwibawati juga digeledah KPK.
Namun Ita yang merupakan istri dari Bupati Nganjuk membantah jika penggeledahan ini terkait dengan kasus suaminya.
Mohon maaf kepada Pak Bupati, mungkin Pak Bupati Jombang, dan saya mohon maaf kepada seluruh masyarakat Kabupaten Jombang yang mana dengan ada.
ini adalah kemungkinan
Ya mungkin agak ada sedikit ya kegaduhan sedikit ya.
Kurang enak lah di jalan ya.
Hingga saat ini KPK masih terus mendalami kasus dugaan korupsi yang melibatkan pasangan suami istri tersebut.
KPK juga masih mengumpulkan sejumlah bukti terkait tuduhan tersebut.